Yang diperebutkan oleh para jawara.

Waktu lama kalau dari sini tuh sampai ke sana. Sudahlah, lupakan dokter, lupakan tabib. Ibu yakin setelah kamu dengar kabar gembira ini,
Sakit kepalamu jadi hilang, Mardian.
Yang sayang kalau disia-siakan.
Bibit, bebet, bobotnya juga baik.
Dan kamu pasti akan suka melihatnya, nak.
Sudahlah, papi sama mami.
Tidak usah bertele-tele.
Kami ini ingin menjodohkan kamu.
Kami ingin kamu segera menikah, Mardian.
Beri siluman jelek itu pelajaran. Hah.
Beri saja dia pelajaran.
Kurang ajar kamu, Badrika.
Lihat saja, aku pasti akan membalasmu.
Mami, kenapa harus pakai jas?
Kami tidak ingin mempermalukanmu di hadapan calon istrimu nanti, Mardian.
Iya, tapi ini terlalu berlebihan.
Memangnya gadis kampung mana yang mau dikenalin sama papi mami?
Dia bukan gadis kampung, Mardian.
Tapi dia seorang bidadari.
Ya kan, Bu?
Mami papi benar.
Dia memang cantik.
Malam sudah hampir tiba.
Tapi kenapa Sembara belum keluar juga?
Jangan-jangan terjadi sesuatu pada Sembara.
Nggak seharusnya kita meninggalkan Sembara di hutan Pali Pamali seperti ini, Ci.
Kalau benar-benar terjadi apa-apa sama Sembara.
Kamu tetap di sini.
Biar aku yang masuk ke dalam hutan mencari Sembara sendirian.
Kalau kamu masuk ke hutan itu.
Itu malah tambah berbahaya.
Lalu harus bagaimana sih?
Apa kita akan membiarkan Sembara tersesat di dalam hutan sendirian?
Ya, enggak toh.
Lalu harus bagaimana, Sir?
Pokoknya berat sama dipikul, ringan sama dijinjing.
Susah senang kita harus bersama ya.
Kalian tidak perlu masuk hutan.
Akhirnya kamu kembali. Alhamdulillah.
Syukurlah kamu sudah pulang.
Kamu membuat kami cemas, Sembara.
Lihat apa yang aku bawa.
Bara, itu apa?
Kok bentuknya aneh kayak gitu?
Benarkan Sembara?
Inilah cawan yang diperebutkan oleh para jawara.
selamat kalian berhasil
selamat kalian berhasil
selamat kalian berhasil
Selamat, kalian berhasil.
Yo.
Kalian ini adalah jawara-jawara pilih tanding.
Sungguh aku sangat kagum dengan kehebatan kalian.
Ya.
Kami ini dari Padepokan Walet Putih.

Kami tidak akan memalukan padepokan.

Sekali lagi selamat.
Sekarang berikan cawan itu kepadaku.
Tidak.
Serahkan dulu hadiah yang sudah menjadi hak kami.
Setelah itu, baru kami serahkan cawan ini padamu.

jangan takut sembara
Kamu tidak.
Gak usah takut, Sembara.
Aku tidak mungkin ingkar janji.
Aku pasti.
Akan tetap memberikan apa yang sudah menjadi hak kalian.
Bara, Aji, 500 kepeng uang emas.
Farida tidak mau pulang, Bude.
Sejak kapan kamu jadi pembangkang?
Atau sejak kamu kenal dengan jandang atau diri ini?
Sejak kapan kamu kenal sama dia?
Jadi Farida ini?
Iya, Mariama.
Farida ini putriku.
Kamu, Mariam.